Komandan Paspampres digantikan dari Mayjen TNI Marinir Bambang Suswantono kepada Brigjen Marinir TNI Suwartono.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo memimpin langsung pergantian dan Paspampres.
Brigjen Suhartono pernah menjadi Komandan Detasemen Grup A Paspampres.
Selama sebulan, Suhartono mendampingi dan Paspampres sebelumnya untuk melihat bagaimana dinamika pengamanan Presiden Joko Widodo yang dekat dengan masyarakat.
Brigjen Suhartono pernah memimpin pasukan penyerbuan perompak Somalia pada tahun